Ini aku.
Nih, Mbak? Aduh, gatel banget lagi.
Ini.
Apaan ini?
Aduh.
Aduh.
ibu beli ga tau
Kalau tiap hari gue dapetnya segini.
Bisa beli mobil gue.
Banyak deh pokoknya.
Silahkan duduk, Pak Ustadz.
Berisik banget sih lu.
Udah Pak Ustadz, pulang aja deh.
Saya nggak butuh siraman rohani.
Saya butuh tidur.
Salam itu adalah doa keselamatan dan keberkahan kepada Allah, Tina.
Untuk orang yang baru pertama kita temui pada hari ini.
Tina baru saja didoakan.
Maafkan Tina ya.
Apa? Kenapa kita mesti minta maaf sama dia?
Pulang gak lo?
Terus lu ngapain di situ?
Ma.
Masuk.
nggak ada apa apa
Apa?
Karena belum mandi kali ya?
Gatel badan.
Cepetan ah.
Lala pamit sekolah ya, Bu.
Ngapain lu sekolah? Mendingan lu ngemis dapet duit.
Sekolah cuma ngabisin duit.
Tapi Lala pengen sekolah, Bu.
Gue bilang enggak, enggak.
Bandel banget sih lu jadi anak. Tina.
Biarin Lala sekolah, ibu saja yang kerja.
Kok jadi lu sih yang ngatur gue?
Hah, pengemis-pengemis.
Kumis gue pada hebat.
Saya jadi bingung.
Pak Ustadz, saya jadi bingung sekali.
Ibu, jangan sampai kita pernah berhenti untuk meminta kepada Allah.
Karena Allah itu sangat sayang kepada umatnya.
Jika umatnya selalu mengingat Dia.
Dan insya Allah dia akan mengabulkan apa yang kita pinta kepadanya.
Tapi ibu udah benar-benar kelewatan, Pak Ustadz.
Lala sampai heran, kenapa Allah memberikan ibu seperti itu.
Kenapa nggak seperti ibu teman-teman Lala yang lain, Pak?
Lala, Allah itu paling tahu apa yang terbaik buat kita.
Termasuk kepada Lala.
Kalau sekarang ini Allah ngasih ibu seperti Ibu Lala sekarang.
Karena dia tahu Lala pasti sanggup menghadapi Ibu Lala seperti sekarang ini.
Yang belum tentu.
Teman-teman Lala sanggup.
Pak Ustadz, tapi saya ragu, Pak.
Apakah Tina bisa berubah atau tidak?
Ibu, jangan sampai kita pernah meragukan kemampuan Allah.
Allah itu serba maha.
Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Perkasa.
Termasuk dalam hal membolak-balik.
Hati manusia.
Ibu.
berimana lo berdua
Siapa yang nyuruh?
Gak ada, Tin.
Heh, lu berdua jangan bikin aturan sendiri ya.
Gue bilang kerja, kerja yang bener.
Tapi bikin hati tenang, Bu.
Iya, merono nek nek nek.
Mulai detik ini, gua nggak mau lu berdua pada sholat ya.
Ngantri.
Ngantri, ngantri. Setoran pasti.
Buruan, buruan. Jalan, jalan, jalan.
Tahu nih badan gua kenapa sih nih?
Apaan sih ini?
Ya ampun, muka gue juga merah-merah nih.
Aduh, makin
Badannya kok merah-merah sih?
Udah jangan banyak nanya.
Mak bawain talak ya.
Iya, jangan kebanyakan nanya, ambil buruan. Sampai kepala-kepala. Tina, ada apa, Tin? Ya Allah, Tina.
Ini apaan nih, Pak? Aduh, gatel banget lagi.
Aduh.
Sampai jumpa.